Sementara itu penyerang timnas Egy Maulana Vikri mengakui ia dan rekan-rekannya mengalami penurunan performa usai dihentikannya liga selama kurang lebih 2 bulan.
Menurut Egy, dihentikannya liga membuat para pemain harus memulai kembali dari nol untuk mencapai performa terbaik mereka, terutama dari segi fisik dan mental.
Jeda selama 2 bulan tersebut membuat para pemain harus secepatnya menemukan ritme bertanding yang menurutnya tidak mudah dilakukan.
Terbukti pada pertandingan melawan Kamboja di Stadion Utama Gelora Bung Karno Jumat petang tersebut, banyak peluang yang diciptakan oleh skuad Garuda namun terbuang sia-sia.
Meski begitu, Egy dan rekan-rekannya berjanji akan menampilkan permainan yang lebih baik pada laga melawan Brunei Darussalam 26 Desember nanti di Kuala Lumpur.
Banyak pemain juga yang tidak memainkan pertandingan, mungkin sudah 3 bulan.
Itu sangat mempengaruhi juga ke.
Pemain. Ya, performa kita memang belum maksimal dan juga belum baik untuk saat ini, tapi kita akan berjuang lebih keras lagi, lebih fokus lagi, dan akan memperbaikin semua kekurangan kita dan ke depan agar kita lebih kompak lagi dan membuat pertandingan lebih seru dan seperti yang diinginkan pelatih.